Selamat tinggal, putraku.

Ternyata dia bukan Raden Abikara.
Tapi wajahnya sama persis dengan Raja Bikara.
Kalau saja dia yang jadi raja.
Kandang Wesi pasti akan berjaya.
Harapanku sekarang sudah hilang.
Aku baru merasakan Abikara kembali.
Tapi kau juga sekarang akan pergi.
Tidak ada lagi yang bisa aku harapkan.
Entah bagaimana nasib kerajaan ini.
Sekarang anakku hanyalah Wistapati.
Tapi yang terbayang olehku.
Jika tahta itu diberikan kepada Wistapati.
Kandang Wesi akan hancur.
Terima kasih kau telah bersama kami walaupun hanya sebentar.
Tapi kau telah melakukan banyak hal untuk kami.
Semoga Raden Wistapati bisa menjadi orang yang baik.
Kita hanya bisa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tidak ada yang tidak mungkin.
Jika Allah Subhanahu wa taala sudah berkehendak.
Apa pun.

kita akan mencapai kemampuan
apapun bisa terjadi
Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada Raden Wistapati.
Agar Raden Wistapati bisa menjadi raja yang adil dan bijaksana.
Dia orang yang sangat baik.
Ternyata bukan Abikara.
Sepertinya kita harus segera pulang.
Aku takut lubang cacing itu rusak lagi.
Dan kita tidak bisa kembali untuk selamanya.
Lubang cacing itu adalah tempat kami masuk ke lorong waktu.
Kalau begitu aku akan mengantarmu ke lubang cacing.
Mohon Gusti Ratu mengizinkan hamba ikut juga.
Hamba ingin mengetahui.
Seperti apa lubang cacing yang bisa menjadi lorong waktu.
Kalian ikut aku.
Jangan pergi, Gusti Prabu.
Jangan pergi, Gusti Prabu.
Iya, Gusti Prabu.
Tapi aku tidak berhak untuk menduduki tahta ini.
Aku harus segera kembali.
Ke tempat yang seharusnya aku berada.
Tidak, Gusti Prabu.
Jangan tinggalkan kami.
Jangan pernah kalian mengagungkan manusia.
Yang wajib kalian agungkan.
Hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hanya akan membuat kalian kecewa.
Atas segala kebaikan kalian.
Jadilah manusia yang baik.
Bekerjalah yang baik.
Lain.
Aku akan selalu mengingat kalian.
Terima kasih.
terima kasih banyak
terima kasih banyak
Sekarang raja baru kita sudah pergi.

Kena buruk, untuk kena besi.
Iya, aku setuju.
Apalagi nanti kalau Raden Wistapati berhasil sembuh.
Dan berhasil keluar dari penjara.
Dia pasti akan kembali menyiksa.
Gusti Ratu Parawati.
Iya, kasihan Gusti Ratu Parwati.
Semoga Raden Wistapati selamanya.
Tidak akan keluar dari penjara.
Di setiap pertemuan.
Sudah pasti akan terjadi perpisahan.
Aku mohon bersabarlah.
Aku pasti akan mendoakanmu.
Maafkanmu.
Agar Gusti Ratu.
Selalu diberi kesehatan.
Semoga kelak.
Kita bisa kembali bertemu di masa

Karena jarak waktu kita tidak terlalu.
aku sudah menganggapnya seperti anakku sendiri
Aku sudah menganggapnya seperti anakku sendiri.
Tapi sekarang aku harus kehilangannya lagi.

Itu semua sangat tampak terlihat.
Di matamu, Gusti Ratu.
Lebih.
Sudah saatnya kita berangkat.
Bolehkah aku tetap memanggilmu Bunda?
Tentu saja putraku.
Terima kasih.
Aku
Aku
Aku
Aku
selamat tinggal puteraku
Aku
Aku akan menang.
selamat tinggal puteraku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
selamat tinggal puteraku
Waduh.
selamat tinggal puteraku
Assalamualaikum.
Hamba mohon padamu ya Allah.
Sang pemilik kehidupan ini.
Hamba mohon padamu.
Lindungilah putra-putri hamba di luar sana.
Hamba mohon jagalah mereka.
Putra hamba Walangsungsang.
Dan putri hamba Rara.
Lantang.
Dapat segera menemukan rainya Kian Santang.
Dan segera membawanya ke Pajajaran, ya Allah.
Hamba tidak bisa lagi menahan rindu terhadap mereka.
Hamba sangat merindukan mereka, ya Allah.